Kita beralih ke informasi lainnya. Presiden Republik Indonesia Joko Widodo bersyukur atas terpilihnya Indonesia menjadi anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB.
Ungkapan selamat yang diberikan Presiden Jokowi tersebut dituangkan melalui akun Twitter resmi Presiden Jokowi.
Dalam cuitannya, Presiden mengungkapkan rasa syukur atas terpilihnya Indonesia sebagai anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB tahun 2019.
Dengan menjadi anggota Dewan Keamanan PBB, anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB, Presiden mengharapkan Indonesia bisa lebih berperan melaksanakan ketertiban dan menjaga perdamaian dunia.